Pemerintah Provinsi DKI Jakarta meliburkan 34 sekolah karena letaknya yang bersinggungan dengan venue pertandingan Asian Games.
Jumlah sekolah yang diliburkan akan semakin bertambah sembari menunggu kajian pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Pro kontra pun merebak atas keputusan tersebut.
Berbagai persiapan terus dilakukan pemerintah, dalam hal ini Pemprov DKI Jakarta, demi menyambut Asian Games 2018.
Berbagai kebijakan pun harus dibuat.
Salah satunya meliburkan sekolah selama perhelatan olahraga akbar se-Asia ini.
Gubernur DKI Anies Baswedan telah menekan keputusan meliburkan 34 sekolah yang lokasinya berdekatan dengan venue Asian Games saat pergelaran berlangsung.
Sekolah-sekolah ini akan diliburkan selama 9 hari agar lalu lintas lebih lancar selama Asian Games.
Wakil Gubernur DKI juga menambahkan.
Jika jumlah ini kemungkinan besar.
Masih akan bertambah menunggu hasil evaluasi uji coba rekayasa lalu lintas.
SMA 6 dan 70 di Bulungan, Jakarta Selatan misalnya.
Yang disebutnya memiliki kemungkinan untuk ikut diliburkan.
Dengan ditambahnya venue bola voli di Gor Bulungan yang lokasinya bersinggungan dengan sekolah tersebut.
Membuat Pemprov DKI melakukan kajian lanjutan untuk menetapkan kebijakan libur atau tidaknya dua sekolah tersebut.
Yang sudah diputuskan itu 34 yang bersinggungan. Seperti misalnya yang Bulungan itu.
Bulungan itu nempel karena SMA 70 sama SMA 6 nempel sekali sama venue-nya gitu.
Tadinya enggak, tapi kita harus perluas karena kan tadinya nggak ditunjuk.
Hari menjelang Asian Games semuanya udah final, kita umumkan mana yang kebijakan yang akan Pemprov ambil.
Meski sudah diputuskan, kebijakan Pemprov DKI ini tentu menuai komentar banyak pihak.
Banyak yang menyambut baik keputusan peliburan sekolah ini.
Namun tak sedikit juga.
Yang menolak keputusan ini.
Sebagian berpendapat pendidikan tidak harus dikorbankan demi perhelatan Asian Games nanti.